Pergelaran Piala Dunia U20 akan digelar di Surabaya mulai 20 Mei hingga 11 Juni 2020.
Pertandingan sepak bola kelas dunia yang berlangsung sekitar satu bulan ini butuh akomodasi seperti penginapan.
Perhimpunan Hotel dan Restoran atau PHRI Jawa Timur sudah menghitung kebutuhan penginapan.
Setidaknya dibutuhkan 30.000 kamar.
Kebutuhan ini di luar atlet dan ofisial atau khusus penonton saja.
Nilai ini dihitung berdasarkan kapasitas Stadion Gelora Bung Tomo, venue dari Piala Dunia U20.
Jadi kapasitas penontonnya ada 46.000 sekian gitu.
Apalagi Jawa Timur ini luar biasa punya Bromo dan segala macam.
Jadi keinginan untuk datang hadir di Jawa Timur atau di Surabaya Raya.
Ini pasti tinggi.
Jadi kalau kapasitas penonton aja segitu plus keluarga, ya plus teman.
Jadi kita perkiraan akomodasi yang dibutuhkan sekitar 20.000 sampai 30 ribuan kamar. Ya.
pihak rri jatim
PHRI Jatim telah bekerja sama dengan 120 hotel di Surabaya.
Selain itu, PHRI juga melebarkan kerjasama dengan daerah-daerah penyangga di Sidoarjo dan Gresik.
Salah satu kesiapan hotel adalah menambahkan family suite untuk tamu-tamu keluarga.
Seperti Liden Hotel Surabaya yang menambahkan stok extra bed, bunk bed atau tempat tidur bertingkat untuk tambahan di kamar utama.
Nah, ini di antaranya yang disiapkan oleh perhotelan yang ada di Surabaya ya.
Menyiapkan family suite.
Konsep bunk bed atau kasur bertingkat ini.
Mengingat tamu-tamunya penonton Piala Dunia U20 itu kan family ya.
Jadi ini family suite dengan tempat tidur bertingkat seperti ini.
Apalagi juga ditawarkan pemandangan ya ikonik tidak hanya Surabaya namun Jawa Timur.
Udah kelihatan langsung nih Suramadu, langsung dari kamar.
Selebihnya, hotel juga menyiapkan feeder antar jemput hotel ke venue pertandingan dan paket wisata lainnya.
Ini kan tamu-tamu kita kan dari luar negeri ya.
Saatnya kita akan memberikan senyuman, keramahan untuk mereka dengan kita menyiapkan sportainment.
Menyiapkan acara-acara tour misalkan ya.
Terus kemudian kita juga akan memperkenalkan produk-produk hebat.
Dari UMKM Surabaya supaya kita bisa dikenang dan dikenal oleh dari kancah internasional.
Sejalan dengan itu, Hotel Majapahit Surabaya, cagar budaya bersejarah dalam kemerdekaan Indonesia, juga akan menonjolkan hotel tour.
Hotel yang berdiri sejak tahun 1910 ini memang menjadi lokasi bersejarah dalam pergerakan nasional.
Khususnya dalam perobekan bendera Belanda di
Hotel ini oleh arek-arek Surabaya.
Sejak SD sampai SMA, kita tuh selalu mendapatkan pelajaran sejarah tentang perobekan bendera Belanda.
Merah putih biru menjadi merah putih di Hotel Yamato atau Oranye Hotel Surabaya.
Yang lokasinya saat ini berubah nama menjadi Majapahit Hotel.
Dan di sini tempatnya ini menjadi salah satu program hotel tour yang ditawarkan oleh manajemen hotel.
Dan rasanya memang seneng banget ya kita berada di lokasi.
Sejarah yang dulu menjadi pemantik ya dari arek-arek Surabaya menjadi pergerakan nasional untuk merebut kemerdekaan Republik Indonesia.
Itu benderanya, merah putih terus berkibar.
Manajemen Hotel Majapahit menyatakan program hotel tour sebenarnya merupakan program reguler.
Namun memiliki catatan selama ini selalu menarik untuk tamu domestik maupun non-domestik.
Anytime kita ada tamu, ada grup, ada event, kita selalu siap.
Dan harusnya Surabaya harus punya gawe yang besar-besar seperti ini lebih banyak lagi.
Supaya ekonomi Surabaya itu berputar.
Tidak hanya hotel, restoran, tapi akan semua kalau ada event semacam ini.
Dari tukang sayur, tukang telur, restoran, kafe, transportasi.
Oleh-oleh, semua jalan, UMKM.
Makanya kita sangat senang kalau ada event-event semacam ini.
Dan kita selalu siap.
PHRI Jatim juga menyarankan pengelola hotel membuat paket-paket wisata tambahan.
Seperti wisata berbagai daerah di Jawa Timur hingga menyajikan produk UMKM.
Alasannya, tamu Piala Dunia tidak hanya dari dalam negeri, namun juga diliput media internasional.
Piala Dunia U20 akan diikuti 24
Negara dan 6 konfederasi yang berbeda. Wida Subianto.